Oke, sekarang kita masuk ke informasi mengenai nasi ya pemirsa, yang kerap menjadi komponen paling dihindari oleh seseorang yang sedang mengatur pola makan.
Namun sebenarnya ada nih nasi yang rendah kalori yang bisa menjadi alternatif bagi Anda, yakni terbuat dari beras shirataki.
Siapa yang tak suka nasi Padang?
Masakan kaya bumbu ini mungkin nampak menakutkan bagi orang yang sedang menjalani diet.
Bagaimana tidak, ada lebih dari 600 kalori pada sepiring nasi Padang seperti ini.
Tapi Anda bisa membuang hampir 300 kalori di dalamnya dengan mengganti beras putih yang biasa digunakan menjadi
Kalau kita makan nasi putih biasanya lama-kelamaan rasanya agak sedikit manis.
Tapi kalau nasi shirataki ini tidak ada rasanya, tawar, dan teksturnya agak lebih kenyal.
Dan kalau kita lihat di sini, dia nasinya agak sedikit transparan, tapi enak.
Tak hanya nasi padang, beras shirataki juga bisa diolah menjadi nasi kuning lengkap dengan ayam goreng, telur, dan sambal.
Ada pula nasi hijau yang dibuat dengan campuran cabai hijau.
Kenyal-kenyal gitu, terus teksturnya kayak mirip agar-agar juga.
Tapi kan dia maksudnya kita kalau nggak makan nasi, karbo, kita ganti dengan shirataki jadi lebih rasa kenyang gitu.
Pengganti nasi aja.
Soalnya setelah gym kita makan ini, mungkin ini kan kalorinya lebih kecil dibandingkan kita makan nasi.
Shirataki sebenarnya terbuat dari umbi-umbian.
Yang tumbuh di hutan.
Shirataki sangat rendah kalori alias hampir tidak memiliki kadar kalori di dalamnya.
Shirataki terbuat dari umbi-umbian yang namanya konnyaku.
Bahan itu dibuat dua macam, nasi dan bakmi.
Air dan 3% serat.
Serat larut pada shirataki dapat memperlambat pengosongan lambung.
Penyerapan makanan pun akan lebih pelan yang membuat rasa kenyang bertahan lebih lama.
Keinginan untuk mengonsumsi makanan berlebih tentu saja juga akan berkurang.
Ada beberapa penelitian yang menemukan bahwa mengkonsumsi konyaku atau shirataki tersebut akan membantu menurunkan kadar gula darah.
Membantu menurunkan kolesterol karena seratnya itu juga menarik keluar si.
Membantu menarik keluar si kolesterol tersebut.
Tapi tetap kalau untuk penderita diabetes, shirataki bisa untuk membantu, tapi asupan makanan yang lainnya tetap harus diperhatikan.
Selain nasi, shirataki juga bisa ditemukan dalam bentuk mie.
Cara memasak mie shirataki sama seperti mie pada umumnya, yaitu cukup merebus mie dalam air mendidih.
Jangan lupa menambahkan sumber protein hewani seperti salmon atau daging pada olahan shirataki yang Anda buat.
Karena meski menyehatkan dan rendah kalori, tubuh tetap membutuhkan asupan gizi seimbang.
Hal lain yang juga harus diperhatikan adalah jumlah konsumsi yang tidak berlebihan.
Karena dapat menimbulkan efek kembung pada perut Anda.
Sabila Destu, Septiadi Pradana, Jakarta.